Kok jam segini motornya udah dicuci?
Sama biar nggak keburu panas.
Roy hari ini udah mulai kerja lagi.
Dia belum ngasih tahu.
Cuma mau tahu aja.
Bapak jadi suka pengen tahu terus tentang Roy.
Dia pacar kamu.
Kamu udah dapat kerjaan baru?
Kalau mau kamu besok bisa parkir lagi.
Tapi yang parkir bukan yang kemarin.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Uh.
Aku
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Olahraga.
Mak.
Hmm.
Biar sehat kayak emak.
Kalau nggak mau jogging.
Kamu suka latihan tinju sejak kapan?
Kalau suka mah dari dulu.
Tapi kalau latihan.
Persiapan buat ngehajar.
Teman kamu memangnya kenapa?
Dulu saya ikut kerja sama dia.
Dia ngelola parkiran.
Saya bagian nyari orang yang mau kerja.
Jadi tukang parkir.
Saya udah bawa tujuh orang.
Bukannya dapat uang.
Malah saya dipecat.
Dia nggak pernah bilang alasannya.
Waktu mecat saya juga diem diem.
Kalau kamu dipecat.
Awalnya dia nyuruh saya standby di rumah.
Terus dia ganti nomor HP.
Saya nunggu dia terus.
Jangan terima telepon dari saya.
Katanya saya udah dipecat.
Temen kamu ngelola parkiran di mana?
Jadi sekarang kamu gak kerja?
Lagi fokus dulu buat balas dendam.
Thank you.
nanti aku tau
Kemarin mesin cucinya.
Jadi dikirim nggak?
Baru sampai setelah maghrib.
Katanya kena macet di jalan.
Dari tiga tempat.
Saya udah gak sabar.
Mau nyuci pakai mesin cuci baru.
Mesin cucinya baru.
Kamu kenapa parkir di sini?
Saya memang udah biasa parkir di sini.
Sebelum ada yang datang.
Terus saya terpaksa.
Kenapa istirahat dulu?
Kenapa sekarang berani balik lagi?
Saya di backing.
Saudara saya sama teman temannya.
Sama teman temannya itu siapa?
Gak perlu tahu.
Tapi begitu ada gangguan lagi.
Saudara saya sama temen temennya.
Saudara kamu sama temen temennya belum kenal saya?
Siapa pun saudara kamu.
Kamu gak akan lama ada di sini.
Kok jam segini motornya udah dicuci?
Sama biar nggak keburu panas.
Roy hari ini udah mulai kerja lagi.
Dia belum ngasih tahu.
Cuma mau tahu aja.
Bapak jadi suka pengen
bukan mau tahu terus tentang roy
Dia pacar kamu.
Kamu bilang juga.
Kalau hubungan kamu sama dia serius.
Dia calon kuat buat jadi menantu bapak.
Yang nantinya bakal ngambil alih tanggung jawab Bapak buat ngurus kamu.
Jadi Bapak harus pantau dia.
Sampai Bapak putuskan nanti.
Dia ACC apa enggak.
Memangnya ngajuin kredit?
Siapa pun nanti suami kamu.
Tapi buat dapat persetujuan Bapak.
Dia harus memenuhi syarat dan ketentuan yang berlaku.
Syarat dan ketentuan yang berlakunya apa?
Standar harapan calon mertua.
Gak usah kita deketin.
Agus sudah ada nelpon?
Kamu punya nomornya?
Kan kata Bang Edi, nanti dia mau hubungi saya, bukan nyuruh saya menghubungi dia.
Siapa tahu dia lupa.
Nanti dulu, ada telepon.
Teh, buat video promonya pakai Lovina lagi.
Teteh aja yang kontak dia ya.
Kalau bisa sekalian dijadwalin buat besok.
Udah tiga kali aku telpon, gak diangkat.
Tuh kan, dia nelpon saya.
Udah tiga kali gak diangkat.
Mungkin dia lagi sibuk.
Memangnya ada apa?
Saya mau nanyain titipan dari Bang Edi.
Kalau itu nanya ke saya juga bisa.
Kapan mau dikasih ke saya?
Gak bisa sekarang.
Gak bisa, masalah administrasi.
Kalau udah beres masalah administrasinya.
Nanti saya kasih kabar.
Kita nggak ada pemasukan dari parkiran.
Yaudah, saya pulang dulu.